Inspektur Jenderal Kementerian Pertanian melakukan kunjungan kerja langsung ke Kalimantan Barat selama 4 hari sejak tanggal 27 Juli hingga 30 Juli 2020.
Kunjungan ini untuk memastikan program ketahanan pangan berjalan baik, termasuk target percepatan vaksinasi penyakit mulut dan kuku.
Sebagai negara agraris yang bersandar pada sektor pertanian, Indonesia kini menghadapi tantangan krisis pangan akibat pandemi COVID-19, perubahan iklim, dan perang Rusia-Ukraina.
Untuk menghadapi ancaman krisis pangan yang berkolerasi dengan krisis lahan pertanian,
Pemerintah telah menyusun serangkaian strategi untuk memperkuat ketahanan pangan.
Ketersediaan lahan pertanian yang subur dan produktif.
Serta daya saing produk pertanian yang berkelanjutan sebagai wujud kedaulatan pangan nasional.
Bentuk komitmen dan sinergitas untuk mendukung program ketahanan pangan ini diwujudkan dalam rapat koordinasi pengawasan Rakorwas di Kota Pontianak pada 27 Juli 2022.
Melalui Rakorwas ini diharapkan pengawasan pada tiap kegiatan sektor pertanian terus dilakukan sehingga mampu mencapai target yang telah ditetapkan.
Rakorwas ini dibuka Gubernur Kalimantan Barat Sutarmidji dan juga secara simbolis menerima bantuan vaksin penyakit mulut dan kuku.
Dalam upaya percepatan penuntasan penyakit mulut dan kuku di Kalimantan Barat.
Saya sangat senang ya dan dukung karena ini akan memperlancar, kalau koordinasinya baik ya, akan memperlancar program-program sektor pertanian.
Program sektor pertanian ini sangat penting, ya, karena ini berkaitan dengan ketahanan pangan kita.
Pangan itu peternakan, pertanian, perkebunan, ya itu semuanya. Dan perlu.
Identitas antar satu sebagai aparat penegak hukum.
Ya kan, dinas-dinas supaya mengeksekusi program itu.
Dalam Rakorwas tersebut, Irjen Kementan Jan Samuel Maringka mengajak aparatur penegak hukum dan aparatur pengawasan intern pemerintah.
Memiliki pemahaman yang sama dalam menjaga ketahanan pangan.
Bukan hanya soal ketersediaan saja, tetapi bagaimana juga keamanan pangan serta daya saing.
Kunjungan kerja secara langsung.
Irjen Kementan Jan Samuel Maringka dilanjutkan ke UPT Karantina Pertanian di Pos Lintas Batas Negara PLBN Indonesia Malaysia di Entikong, Kalimantan Barat.
Irjen Kementan Jan Samuel Maringka menyebut.
Border perbatasan memiliki peran penting dan strategis.
Karena fungsi karantina pertanian di wilayah perbatasan untuk melindungi negeri dari masuknya penyakit atau penyebaran hama penyakit hewan dan tumbuhan.
Karantina memiliki fungsi melaksanakan kontrol.
Terhadap produk-produk pertanian, hasil pertanian, baik keluar maupun masuk.
Nah, di sini tentu kita melihat bahwa gangguan-gangguan terhadap ketersediaan pangan itu tidak lepas dari border-border kita.
Karena itu apel pada sore hari ini memberikan pesan kuat bahwa karantina di berbagai wilayah, di perbatasan-perbatasan Indonesia ingin menunjukkan bahwa kita harus melaksanakan optimalisasi.
Karena melalui fungsi tersebut maka kita bisa melakukan.
Menjaga ketersediaan pangan agar pangan itu mudah diakses, tersedia dan memiliki jaminan terhadap keamanannya.
Itulah yang kita sebut dengan komitmen tentang ketahanan pangan.
Dengan tanggung jawab yang dipikul bersama ini, Irjen Kementan Jan Samuel Maringka berharap program Jaga Pangan Jaga Masa Depan ini bisa terwujud secara berkelanjutan.
Sehingga pengawasan tidak hanya di atas kertas, tetapi juga dilakukan di lapangan.
Dalam kunjungan di Sanggau pada 29 Juli 2022,
Irjen Kementan Jan Samuel Maringka juga menyerahkan secara simbolis bibit durian serombut asal Balai Karangan.
Kementerian juga menyerahkan vaksin penyakit mulut dan kuku yang diterima langsung kepada Bupati Sanggau Paolus Hadi.
Sanggau akan kita deklarasikan sebagai daerah hijau di wilayah Kalimantan Barat.
Dan kemudian kita harapkan bisa menjadi pemicu dari kabupaten kota lainnya di Kalimantan Barat.
Agar Kalimantan Barat juga segera menuju posisi zero PMK.
Kabupaten Sanggau memiliki desa rentan pangan pada tahun 2021 sebanyak 44 desa.
Namun pada tahun 2022, desa rentan pangan menurun menjadi 38 desa.
Sedangkan desa tahan pangan meningkat dari 125 desa pada tahun 2021 dan menjadi 131 desa pada tahun 2022.
Kan memang APBD ini kan juga terbatas.
Tapi kami coba dorong, kami bersyukur dari pemerintah pusat juga mendukung.
Penguatan produksi di tempat itu.
Nah, masalah besar kalau ketahanan pangan mereka.
Rentan akan ada kaitan dengan stunting.
Nah, ketika kami lihat ini, ya ada korelasi.
Tapi hanya 8 desa yang memang keterkaitan kepada stunting.
Nah, ini terus kita pacu supaya penguatan-penguatan gizi masyarakat.
Dan tentu seperti juga dari Pak Irjen katakan, ini memang butuh sosialisasi yang baik.
Kolaborasi antara pemerintah.
Pusat dan pemerintah daerah sangat penting, terutama dalam pengawasan yang melibatkan seluruh komponen APIP dan APH.
Dengan demikian, keberhasilan program pembangunan ketahanan pertanian berkelanjutan dapat diwujudkan.
Jaga pangan, jaga masa depan.